Jadi mereka gampang banget memperalat kamu.
Aku udah gak tahu harus ngomong apa, tapi.
Kita tunggu sebentar lagi sampai anak kandung kita datang.
Ya ampun, Ma.
Kamu harus menerima keadaan.
Kalau memang sudah waktunya.
Kita pasti ketemu kok sama anak kita.
Tapi kalau memang belum,
Kamu harus sadar dan mensyukuri.
Kalau sekarang kita punya Dina.
Dina itu bukan anak.
Rasanya kayak mimpi.
Kita akan ketemu sama anak kita.
Akhirnya setelah 18 tahun, Mas.
Semoga aja ya, Ma.
Seperti apa ya?
Wajah anak kandungnya mama sama papa.
Ini dia nih tempatnya nih.
Kok belum datang ya, Mas?
Kok kita ke kafe, bukannya kita mau ke tempat komputer?
Gua mau beli laptop sama temen gua.
Lu kalau beli di toko komputer, tuh barang jelek.
Ini barang bagus, lu percaya sama gua, ya?
Gak diangkat, Mas.
Mendingan sekarang kita pergi dari sini.
Tunggu dulu sebentar, Mas.
Mungkin mereka lagi dalam perjalanan ke sini.
Bener-bener gue aja gak pernah.
Gue gak pernah dibawa kafe mahal kayak
Kayak gini mereka selingkuh.
Aku ngerasa kalau anak kita tuh udah ada di deket kita.
Lo tuh bener-bener ya.
Udah numpang di rumah gue.
Adik macam apa lo?
Mau lu tuh.
Udah, cukup apa-apa.
Udah selingkuh, Bang.
Main belakang di depan gue.
Ayo sih, Bang. Lu ngapain selingkuh?

Suka.
Lu bilang lu suka.
Maksudnya apaan sih, Bang?
Aku bisa jelasin semuanya.
Udah dong, apa-apaan sih lu?
Lu selingkuh sama Adit.
Adik gue sendiri, Bang.
Aduh, dah lu salah dah.
Gua nggak selingkuh sama dia.
Salah dari mana?
Lo aja gak pernah bawa gue ke kamar.
Lu kenapa lu selingkuh sama adik gue sendiri, Bang?
Tega.
Ini tuh cuma salah paham.
Dak.
Udah dong ah.
Sabar sebentar ya, Mas, ya.
Kok anaknya mama belum datang juga ya?
Itu ada apa di luar?

Sampai gak tahu diri.
Gue kasih pelajaran.
Papa cukup tunggunya di sini.
Sekarang juga kita pulang.
Mas, Mas, tolong Mas, kita tunggu lagi sebentar.
Kamu itu gimana sih, Ma?
Udah jelas-jelas orang itu nipu kita.
Buktinya mana? Nggak datang kan sampai sekarang?

Oh ya.
buknya dia nipu
buknya dia nipu
Ngaku-ngaku aja.
buknya dia nipu
buknya dia nipu
Kita.
Karena obsesi kamu sendiri kan?
Yang pengen banget ketemu sama anak kita.
Jadi mereka gampang banget memperalat kamu.
Tapi aku betul-betul mohon kita.
Kita tunggu sebentar lagi sampai anak kandung kita datang.
Ya ampun, Ma.
Kamu harus menerima keadaan.
Kalau memang sudah waktunya.
Kita pasti ketemu kok sama anak kita.
Tapi kalau memang belum,
Kamu harus sadar dan mensyukuri.
Kalau sekarang kita punya Dina.
Dina itu bukan anak kandung kita.
Din, tunggu, Din.
Dina, tunggu, Dina.
Saya tidak menduga kalau dia muncul, Pak.
Pak, bantu saya untuk.
Pak. Enggak.
Dina gak apa-apa kok, Pak. Cuma lecet dikit doang.
Kamu harus dibawa ke rumah sakit.
paling nggak dicek dulu
Kamu harus di ronsen dulu.
Pak, biar saya yang bertanggung jawab, Pak.
udah nggak apa mas
Terima kasih ya, Mas.
Makasih banyak ya.
Bikin hidup lo menderita.
Gue harus bela lo, tau gak?
Ada apa sih?
Meka itu salah apa sama kamu?
Kenapa kamu jahat banget sih sama dia?
Kok ada yang salah sih, Bu?
Ibu tanya dong sama anak pungut kesayangan Ibu.
Dia udah nih berani-berani ngegodain Bang Kohar, Bu.
Kak, aku sama sekali gak godain Bang Kohar.
Tadi Bang Kohar ngajak aku ketemuan karena dia pengen beliin aku.

Oh, lu morotin suami gue sekarang, hah?

lu jangan fitnah meka dong

Lu jangan fitnah kayak gitu.
Lu jangan fitnah Meka dong.
Gue ngeliat pakai mata kepala gue sendiri, lu berdua nih ya pergi ke kafe.
Bukannya gitu dah ah.
Gue datang ke sana, gue mau beli dia laptop.
Janjian sama orang di situ.
Malu sama tetangga.
Udah lebih baik kita selesaikan masalah ini dengan baik-baik.
Gak ada, Bu.
Untung aja ya, Din.
Gak ada yang patah atau geser tulangnya.
Papa udah khawatir aja tau gak?
Tapi kamu tuh ngapain sih?
Sampai harus ngikutin mama papa ke kafe gitu?
Yang celaka kan karena kita berdua.
Udah.
apaan sih ya
sudah aida kasian
Jangan usir Meka dari sini.
Mau tinggal di mana?
ibu nggak kasian sama aida
Meka terus dibelain.
sampai ketemu lagi
sampai ketemu lagi
sampai ketemu lagi
sampai ketemu lagi
sampai ketemu lagi